Pindah dari ruang tengah ke ruang tamu.
Enggak sih. Tadi mama datang dari dapur terus duduk di sebelah aku.
Mama mau nonton TV, nggak enak nelfon kamu di sebelah mama aku.

bro debate dong lu banget kesana hasilnya
sangat musik reignis
Memangnya mama harus tahu.
Kapan mau kamu ajak ke sini?

habis teleponan sama temen
Ngapain kamu duduk?
Kamu yakin kamu mau keluar dari kerjaan?
Kinanti mau fokus nyelesain tugas akhir dulu.
Lagian kamu kan.
Nggak pakai koneksinya papi.
Bukan berarti nggak bisa, Papi.
Kan sekarang jam tidurnya mereka.
Kalau tugas akhirnya udah beres.
Nanti sekalian cari kerja, cari pacar juga.
Kok gak perlu?
Nanti bentar kita mau ngobrol loh.
Kayaknya dia takut ditanya-tanya soal pacarnya, Pi.
Gue tahu pacarnya dia siapa.
Dewi mah nggak usah dipikirin.
Kenapa?
Dewi itu perempuan yang sudah membawa pengaruh negatif dalam hidup kamu.
Yang selalu mempengaruhi kamu supaya kamu berhenti jadi copet.
Papi sekarang sholat ya?
Itu pesan mami sebelum mami pergi.
Mami juga minta supaya kalian sholat.
Dan mendoakan Mami.
Sampai ke surga.
Harusnya bukan sekarang.
Bukan juga karena Mami.
Tugas papi sebagai ayah.
Memberi makan dan membiayai pendidikan.
Mengajak dan mengajarkan.
Tapi papi nggak punya keberanian.
Karena papi nggak bisa jadi contoh.
Ini cuma terpaksa aja.
Karena kita butuh uang buat Junaidi.
Sebetulnya saya udah mau berhenti jadi copet.
Masa mau berhenti jadi copet dibilang ngaco?
Itu bukan kemauan kamu.
Itu permintaan Dewi.
Kalau Dewi nggak ada.
Kalau Dewi nggak minta.
Kamu mau berhenti jadi copet?
Bisnis papi sekarang juga sudah papi tinggal.
Sekarang terserah muslihat.
Cari makan, Kang.
Kenapa nggak kerja di tempat lain?
Si Akang mah bisa aja.
Orang seperti saya mah mau kerja di mana atuh, Kang?
Kang, ari dagang teh perlu modal.
Terus ada resiko ruginya.
Kamu lebih setuju siapa yang pegang di sini?
Oh, hari saya mah siapa aja sama aja, Kang.
Yang penting saya masih bisa cari makan di sini.
Ya udah sekarang kamu pergi.
Nggak jelas siapa yang berpihak ke Jamal.
Nggak jelas juga siapa yang bakal setia sama kamu.
Yang jelas, rata-rata mau di sini karena mereka bisa cari makan di sini.
Gak peduli siapa yang memimpin.
Tapi siapa yang bisa menjamin?
Supaya mereka tetap bisa cari makan di sini.
Jamal nggak perlu susah payah menarik semua buat ada di belakang dia.
Semua bakal ikut Jamal.
Uang buat bantu Bos Jonedi yang kita dapat kemarin sama hari ini sudah cukup.
Kita ke rumah sakit sekarang.
Dalam perjalanan ke sana.
Kita mungkin masih bisa dapat satu atau dua dompet lagi.
Kalau sudah cukup mah ya udah aja.
Lumayan buat tambah-tambah.
Saya bantunya sampai cukup aja.
Gak sampai yang buat tambah-tambah.
Saya mau ketemu Dewi.
Apalagi yang kamu harapkan dari Dewi?
Dia kan kemarin sudah mencuekan kamu.
Apa itu mencuekan?
Mencuekan itu artinya tidak memperdulikan.
Biar dia nggak mau lihat saya.
Ya sudah, terserah kamu aja.
Saya berangkat dulu.
orang benar labu lupanya
Thank you.
Thank you.
Copet.
Kita pernah ketemu di mana ya?
Kita nggak kenalan dulu.
Gak usah lah, Om. Makasih.
Nggak ada kapok-kapoknya.
Sakit campur mules ya.
Sampai rumah dicek ya.
Dah. Kita udah ketemu 3 kali, berarti kita langganan.
Gak usah banyak prosedur.
keluarin dompet sama hp
Saku depan masih ada recehan.
Ya udah, hati-hati di jalan.
Kalau saja saya dengerin kamu.
Langsung ke rumah sakit.
Tadi saya nyopet di angkot.
Yang saya copet sadar.
Tahu saya copet.
Satu angkot jadinya tahu dong kalau kamu copet.
Terus kamu langsung kabur?
Bagus kalau gitu mah.
Ceritanya belum selesai.
Waktu saya kabur, saya lompat dari angkot.
Tahu-tahu di depan saya ada orang yang dulu mukulin kita.
Waktu dulu ngambil HP-nya anak Kang Mus.
Segitiga bermuda saya dihajar.
Habis gitu dia nggak minta maaf.
Malah nyuruh saya kalau udah di rumah langsung dicek.
Kan belum sampai rumah.
Ceritanya belum selesai.
Sok atuh dilanjut.
Saya jalan, terus istirahat.
Segitiga bermuda saya sakit.
Terus tahu-tahu penodong yang sudah pernah dua kali nodong saya muncul.
Dompet yang isinya hasil kita operasi 2 hari.
Yang seharusnya buat bantu bos.
Junaidi diambil.
Termasuk HP saya.
Kamu harus tegas, kamu mau tetap di sini apa mau jadi security?
Jangan sampai begitu saya butuh, kamu nggak ada.
Sibuk tes jadi security.
Sebetulnya saya masih betah di sini, Kang.
Tapi saya harus punya jawaban yang jelas kalau orang tua saya nanya apa.
Kalau begitu kamu keluar aja dari sini.
Terus ikut tes jadi security.
Saya masih betah di sini, Kang.
Berarti kamu nggak usah ikut tes security.
Tapi saya harus punya jawaban yang jelas kalau orang tua saya nanya apa.
Si Joni katanya mau ikut tes security.
Suruh dia keluar.
Masalahnya dia masih betah di sini.
Bilang sama dia, nggak usah ikut tes security.
Tapi katanya dia butuh jawaban yang tegas.
Kalau ditanya sama orang tuanya, kerja apa?
Mulai besok dia pakai seragam security.
Dia tetap tugas di situ.
Tapi kalau ditanya sama orang tuanya.
Dia bisa ngasih jawaban tegas.
Mulai besok kamu pakai seragam security.
Kamu tetap tugas di sini.
Terus kalau orang tua kamu nanya?
Jawab yang tegas, security.
Nggak usah pakai maksudnya.
Udah gitu aja.
Si Neng udah nanya lagi.
Mah, masa bapak nggak bisa bantuin bapaknya temen Neng cari kerjaan?
Kasian tuh mah.
Si Neng sendiri yang bilang.
Bapak temennya itu sakit sakitan.
Gimana mau kerja?
Aku udah ngomong sama bapakku.
Supaya ngajak kerja bapak kamu.
Dari kemarin kamu bilang.
Bapak kamu kerjanya jadi freelance.
Aku pernah nanya sama bapak.
Bapak cuma jawab.
Dari dulu Akang gak mau ngajak saudara atau keluarga kerja sama Akang.
Itu termasuk bapaknya atau keluarga teman anak kita.
Cukup kamu yang tahu kerja Akang itu sebenarnya apa.
Orang lain nggak perlu tahu.
Sekarang mama aku yang kerja.
Itu mah bukan kerja.
Ini rumah Ceu Esih, anak emak.
Tadi udah lewat sini, tapi nggak lihat.
Waktu tadi lewat, motor ini.
Lihat atuh, biar udah tua, mata emak masih sehat.
Ini kan motor Kang Mus. Masa emak nggak tahu?
Ya tahu, emak mah cari rumahnya si Esih, bukan cari motor emus.
Kang Mus itu kalau parkir motor depan rumahnya.
Kang Mus itu sama Cesi serumah, kan suami istri.
Emak tahu, masa nggak kenal sama menantu sendiri?
Nggak ah, aku jajanin.
Ada apa, Mak?
Masa emak dibilangin gak tahu kamu teh menantu emak?
Ini langganan aku. Ciloknya dua ya.
Suaminya nggak kerja ya?
Saya belum punya suami.
Bapaknya nggak kerja ya?
Kenapa? Kok nanya gitu?
Gak apa-apa, nanya aja.
Kamu mau jualan cilok?
Oh, mama kamu yang mau jualan cilok?
Kamu lagi ngelamunin Dewi?
Mending juga bantu saya operasi.
Mau melamun aja.
Buat bantu Bos Junaidi.
Kan uangnya melayang diambil sama tukang todong.
Itu salah kamu.
Orang yang ditodong mah nggak salah.
Yang salah mah yang tukang todongnya.
Berarti kita juga salah.
Sama seperti tukang todong.
Ya enggak atuh.
Itu nggak salah.
Itu baru yang salah.
Kira Bu Kirani selama di
Sini mau keliling-keliling kota Bandung. Jadi kan.
Kamu kalau ditanya, jawab yang benar.
Nanti kalau ketemu saya tempeleng kamu.
Gak kelihatan lagi sedih atau banyak ngelamun.
Sekarang makan lagi pada kumpul semua.
Teh Kinarsih, Teh Kirani, Teh Kinanti.
Cucu bapak kira sama Leo juga ada.
Bagus kalau gitu mah.
Sama yang lain.
Jangan sampai kena racun si Jamal.
Pak, minum, Pak.
Jamal punya rencana apa lagi?
Gak ada, Kang.
Justru ngasih perintah ke semua supaya jadi anak manis.
Soalnya gerak gerik yang di sini lagi dipantau sama Akang.
Dia lagi nunggu saya lengah.
Kamu tetap jadi mata telinga saya di sana.
Jangan sampai.
Sementara apa?
Ada yang mau saya tanya.
Tapi jangan di sini.
Saya nggak mau Bos Jamal tahu.
Di antara kita ada urusan kerjaan.
Ada urusan pribadi.
Ini urusan pribadi.
Ada urusan apa kamu kemarin ke rumah Yuyun?
Yuyun baru dari dokter bawa anaknya. Terus.
sebelum ini sudah ke rumah
itu dia yang hampir tidak ada
Yuyun nggak mungkin.

Apotik.
Yang masih sakit.
Minta tolong saya ke.
Apotik tebus obat.

Mana sih?
Kang.
gak tau kang
Kang, diam kamu.
Yuyun udah mulai dagang lagi?
Jangan-jangan si Iwan gentayangan ke rumah Yuyun.
Bisa jadi, Kang.
Kang, ada.
Ditelepon nggak diangkat.
Mungkin Iwan sama Yuyun lagi sibuk.
Dia mau menghajar si Dik Dik, Bos.
Kamu belum puas menghajar si Dik Dik.
Enggak itu maksudnya belum.
Banyak tanya sama kamu cuma buang waktu.
Langsung kasih dia pelajaran.
Dia harus tahu bahwa pukulan yang keras akan memberikan rasa sakit.
Rasa yang betul-betul sakit.
eh kang komar
Hehehe.
Eh, Kang Komar.
Iwan ada di sini.
Tadi dia ke sini.